Tindakan Om Dudung menurut saya emang udah paling benar. Dan saya
Makasih, Bang. Lex. Kenapa lo? Konsen, Lex. Pasti mikirin omongan gue tadi ya.
Niat melatih. Gua mau manfaatin lo.
Untuk naikin bendera Black Cobra.
Cuma itu, nggak lebih.
Budi cantik banget.
Kok kamu dari tadi nggak nelfon-nelfon aku sih?
Aku pikir kamu juga mau tahu hasil obrolan aku sama papi gimana.
Kamu nungguin emangnya?
Tapi kayaknya kamu gak peduli deh.
Kamu kayaknya nggak peduli kita ikut atau enggak.
Kamu juga gak mau tahu urusan aku gimana.
Ref, aku gak telepon kamu.
Karena aku peduli banget sama kamu.
Karena aku gak mau, Rev, kamu ngerasa bersalah.
Karena aku tuh udah tahu jawabannya.
Iya sih, Boy.
Maaf banget ya.
Kok kamu minta maaf sih, Rev?
Jangan minta maaf dong.
Ini bukan salah kamu.
Nggak ada yang salah kok.
Tapi tadinya aku berharap banget gitu papi bisa izinin.
Ya aku pengen aja ikut acara itu sama kamu.
Terus aku jadi keinget.
Sama dulu kan aku mati-matian bilang sama kamu.
Supaya buat ngeresmiin hubungan kita.
Malah aku yang gak berhasil buat yakinin papi.
Bukannya gak mampu, Rev.
Tapi belum mampu.
Dan aku yakin.
Nanti juga ada hasilnya kok.
Yang penting kamu sabar aja ya.
Lagian kan kita masih remaja.
Masih panjang hidupnya.
Meskipun kita nggak pacaran atau cuma biasa aja sih ya.
Gak apa-apa sih menurut aku.
Jadi kamu gak mau jadi pacar aku?
Kamu gak mau gitu?
Mau jadi pacar atau biasa aja sih.
Aku biasa aja sih.
Oh, biasa aja.
Kamu tuh bener-bener nyebelin banget.
Aku pikir kamu tuh sama kayak aku.
Sama-sama mau hubungan kita jadi.
Ref, kamu dengerin ya.
Aku tuh biasa aja.
Karena aku tuh pengennya.
Kamu jadi.
Sekarang Raya gak mau makan, Om. Iya, Mod.
Jadi seperti zombie.
Ketika Neng Raya.
Sama kamu diputusin.
Om Dudung tahu banget, Kang.
Saya rela ngelakuin apa aja untuk dia.
Om Dudung tahu banget, Kemot.
Neng Raya jadi bingung.
Kenapa kamu mutusin?
Tanpa alasan, tanpa penjelasan.
Om Dudung teh sempat.
Sempat marah sama kamu.
Saya juga gak mau mutusin Raya, Om.
Jujur, yang bikin
Saya harus mutusin Raya itu bukan karena saya.
Untuk masalah kali ini.
Apa yang udah saya ambil ini.
Itu pilihan yang paling tepat.
Keadaan yang memaksa.
Si Kemot sudah tahu.
Keadaan terpaksa apa?
Sehingga kamu teh mutusin si Neng.
Saya bakal ceritain ke Om Dudung masalahnya apa.
Saya mohon banget supaya Om Dudung gak cerita ke Abah sama Raya.
Jangan bikin Om Dudung penasaran.
Saya mutusin Raya.
Calon suami dari.
Saya.
Om Dudung sudah menduga itu.
Sudah menduga itu, Kemot.
Jadi selama ini.
Om Dudung udah tahu kalau.
Kalau mama saya pacaran sama Abah.
Iya, Om Dudung sudah tahu.
Bahkan tahunya itu ya.
Sebelum kamu mutusin Neng Raya.
Jadi permasalahan sangat besar kalau Om.
Tindakan Om Dudung.
Menurut saya emang udah paling benar.
Dan saya makasih banget sama Om Dudung.
Karena meskipun Om belum tahu.
Masalah yang sebenarnya kayak apa.
Tapi Om Dudung tetap diem.
Nggak ceritain ini ke Abah sama Raya.
Yang Om Dudung tahu.
Kamu sangat mencintai.
Baru Mod pacaran sama ibu kamu.
Kenapa kamu tidak pertahankan?
Saya sebagai anak.
Om Dudung juga sebagai anak.
Kita semua sebagai anak pasti sayang banget.
Sama ibu kita, Om.
Mama saya udah terlalu lama sendiri.
Udah terlalu lama menderita.
Kalau jadi orang yang.
Bakal ngerusak kebahagiaan ibu saya.
Mama udah nemu cinta sejatinya.
Kebahagiaan mama saya.
Meskipun saya tahu.
Saya tahu masalah yang harus saya lewati.
Kayak ini sekarang.
Dan saya juga.
Seorang laki-laki itu.
Memang harus mengutamakan ibunya.
Mengutamakan kebahagiaan ibunya.
Dibanding kebahagiaan diri sendiri.
Edun pisan kamu, Mod.
Kamu jadi anak yang berbakti.
Rela mengorbankan diri.
Tapi kasihan juga.
Tidak bisa memiliki seorang suami yang baik.
Kayak kamu, Mut.
Saya pasti doain Raya.
Saya doain supaya.
Tapi ingat ya, Om ya.
Supaya cerita ini.
Gak sampai ke Abah dan ke Raya.
Saya cuma minta tolong itu aja, Om.
Dan satu lagi, Om.
Dan doain juga untuk saya kuat, Om.
Karena jujur masalah ini.
Berat banget buat saya.
terima kasih om